Dari dunia olahraga, final Piala Presiden 2018 antara Persija Jakarta dan Bali United akan berlangsung di Stadion GBK Senayan pada Sabtu malam.
Walau harus bermain di ajang Piala Presiden dan Piala AFC dengan jadwal pertandingan yang sangat padat.
Pelatih kedua tim yakin anak-anak asuhnya tetap akan dapat menunjukkan penampilan terbaiknya.
Sehari menjelang partai final Piala Presiden, Bali United menjalani latihan resmi sekaligus mencoba lapangan Stadion GBK Senayan, Jakarta.
Walau belum bisa diperkuat Irfan Bachdim yang masih cedera, Bali United optimis akan dapat meraih gelar juara Piala Presiden tahun ini.
Apalagi final Piala Presiden 2018 kali ini merupakan ulangan pertandingan penyisihan grup D.
Di mana saat itu Bali United mampu mengalahkan Persija dengan skor 3-2.
Satu-satunya kendala yang dihadapi oleh kedua tim adalah jadwal yang sangat padat.
Bali United dan Persija Jakarta yang juga tampil di Piala AFC harus bertanding 4 kali dalam seminggu.
This is what we do. We try our best, even if this is a tight schedule. Play AFC and play the President Cup. But for us, there is nothing to complain.
bermain afc dan bermain piala presiden
For a footballer and for coaches and for supporters to play a final. Yang schedule dari AFC sudah keluar 3 bulan sebelum.
Schedule dari AFC. Terus dua tim ini, Bali sama Persija main di AFC. Persija hilang poin lawan.
Berbeda dengan Bali United, Persija memilih menggelar latihan di lapangan ABC yang tertutup bagi awak media.
Di final Piala Presiden ini, Stefano Cugurra akan menurunkan skuad terbaik.
Marko Simic yang tidak dimainkan saat Persija kalah dari Johor Baru di ajang Piala AFC.
Juga dipastikan akan siap tampil membela tim Macan Kemayoran.
Bermain di Stadion GBK juga akan memberikan sedikit keuntungan bagi Persija.
Dengan adanya dukungan dari supporter fanatik Persija, Jakmania.
Mungkin 13 tahun ini adalah final buat Persija untuk pertama kalinya.
Jadi kita berharap besok bisa memberikan hasil yang terbaik, apalagi kita berada bermain di kandang kita sendiri.
Menurut jadwal, laga perebutan tempat ketiga antara PSMS Medan dan Sriwijaya FC.
Akan digelar sebelum partai final antara Persija Jakarta versus Bali United.
Yang akan dimulai pukul 19.30.
Rencananya Presiden Joko Widodo juga akan menghadiri partai final Piala Presiden tahun ini.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.